Demi meningkatkan kemampuan dalam pertahanan negara kesatuan Republik Indonesia.
TNI Angkatan Laut melaksanakan gelar pasukan Armada Jaya ke-37 pada Selasa pagi.
Pada latihan kali ini berbagai serial latihan laut, udara, dan pendaratan marinir.
Dilakukan termasuk peperangan laut modern untuk mengantisipasi ancaman siber di era digital.
Gelar Pasukan Armada Jaya 37 tahun 2019 digelar pada Selasa pagi di Dermaga Ujung Komando Armada 2 Surabaya.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Siwi Sukma Aji.
Melaksanakan inspeksi terhadap kesiapan unsur dan prajurit TNI untuk kesiapan manuver lapangan.
Manufra Lapangan Armada Jaya 37 merupakan latihan tertinggi TNI Angkatan Laut.
Yang diselenggarakan di perairan Laut Jawa, perairan Kangean, Pulau Sapudi,
Dan perairan Asembagus Situbondo, Jawa Timur.
Total ada 6.534 personel yang terlibat dalam manuver lapangan.
Untuk mengantisipasi ancaman siber yang kerap terjadi di
Era digital, dalam manuver lapangan Armada Jaya 37 juga melakukan serial laut cyber warfare dan information warfare. Dua di Surabaya. Dan yang saya hormati. Jadi memang beberapa negara-negara sudah melaksanakan kegiatan latihan cyber. Saya kira cyber ini sudah saya gelar pada waktu sebelum kegiatan, termasuk pengamanan pemilu, kegiatan dan sebagainya. Kita dengan aparat instansi pemerintah, TNI dan lain sebagainya. Walaupun kita selaku dalam arti ada tidak.
Saya kira ini adalah bagian yang penting dalam era digital dan informasi.
Selain itu ada pula mine warfare yang merupakan operasi peranjauan.
Tujuannya adalah untuk memblokade serangan musuh.
Berbagai alutsista dilibatkan dalam manuver lapangan Armada Jaya 37.
Seperti kapal perang dan berbagai jenis pesawat udara fixed wing.
Dan rotary wing serta alutsista marinir.
Rangkaian kegiatan Armada Jaya 37 tahun 2019 akan diselenggarakan hingga 16 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.